Dan bagaimana masyarakat kita mengevaluasi situasi politik, hukum, dan juga keamanan di Indonesia selama 2 tahun.
Pemerintahan Jokowi dan Jusuf Kalla.
Ya, ini kita langsung saja dengarkan suara dari masyarakat berikut ini.
Kalau saya lihat ya di bidang politik hukum ya, saya sih secara pribadi belum melihat adanya perbaikan yang terasa signifikan ya.
Kenapa? Karena saya lihat yang ada cuman debat-debat, adu argumen, saling mempertahankan pendapat tanpa ada pemikiran untuk kemajuan Indonesia ke depannya.
Kalau menurut saya sih untuk kejahatan seperti korupsi ya, mau di itu di bidang pajak, mau di bidang semuanya sih, kalau menurut saya pemerintah sekarang tuh masih kurang tegas ya.
Seharusnya kalau untuk korupsi itu bisa dikasih hukuman yang paling berat kalau menurut saya.
Soalnya udah merugikan bangsa dan negara.
Ini untuk masa pemerintahan Pak Jokowi ini saya berpendapat bahwa sudah cukup baik.
Karena seperti beberapa hal yang kita sudah tahu juga hukum-hukum di Indonesia.
Bahkan saya dengar beberapa, misalnya salah satunya adalah industri perikanan.
Itu yang dulunya mungkin ada kecolongan dari orang-orang yang tidak izin.
Tapi di masa pemerintahnya Pak Jokowi semakin di street lagi bahwa itu tidak boleh bocor lagi.
Orang-orang yang tidak.
Dapat izin tidak boleh masuk ke Indonesia.
Seperti itu sih.